Sementara kerugian negara dari dugaan tindak pidana tersebut mencapai puluhan miliar rupiah.
Kurang lebih 120-an miliar ya, kurang lebih nilai proyeknya.
Tapi kerugian keuangan negaranya ada puluhan miliar sementara ini sejauh ini.
Dan beberapa perusahaan yang kemudian menjadi pelaksana ya, yang diduga kemudian ada melawan hukumnya.
Betul, betul. Ini ada dua untuk pengadaan peralatan-peralatan rumah jabatan anggota DPR ini baik yang di Kalibata maupun di Jawa. Ya.